Hai.
Perjalanan itu harus dinikmati.
Jangan habiskan perjalanan kalian dengan tidur kalau lagi traveling.
Woi, Pur, bangun.
Katanya perjalanan harus dinikmati.
Akhirnya sampai juga gue di Lembah Harau.
Dan sebagai ritual pembuktian, yang paling pertama dilakukan adalah selfie.
Hari ini gue udah sampai di tempat yang
Wajib banget kalian datengin kalau kalian ke Sumatera Barat.
Gua ada di Lembah Harau.
Tuh, keren banget kan?
Jadi Lembah Harau ini tuh adalah bukit-bukit cadas yang tingginya menjulang ratusan meter ke atas.
Tinggi banget tuh ya.
Keren kan kayak di film-film.
Dan gue baru tahu kalau misalnya bukit-bukit di sini itu terdiri dari batuan pasir yang berwarna-warni.
Dan gue bersyukur banget.
Gue hari ini ke sini di saat sunset.
Kalau udah jauh-jauh sampai Lembah Harau, kayaknya gue harus datengin satu tempat lagi yang lagi hits di Instagram nih.
Sekarang gue udah ada di tengah-tengah dari Kelok 9.
Dan di sini tuh sebenarnya keren banget.
Cuman sayang karena udah gelap.
Jadi nggak terlalu kelihatan.
Tapi kalau kalian ke sini, kalian tuh bisa nemuin spot foto yang keren banget.
Karena kalian bisa dapetin background jembatan yang keren.
Ya, sayang banget gelap ya.
Tapi ini keren banget loh.
Kalau misalnya kalian siang-siang ke sini atau sore, itu keren banget.
Nah, berhubung di sini tuh lumayan dingin ya.
Sekarang gue mau nyobain makanan yang ada di sini.
Karena di sini banyak yang jualan.
Dan tadi gue lihat jagung bakar.
Gimana kalau kita makan jagung bakar?
Dingin-dingin gini enaknya minum teh hangat.
Sekarang kita makan jagung bakar.
Diteleponin kok susah sih?
Lagi di mana?
Kamu lagi di mana?
Diteleponin susah banget.
Enggak, tadi kayaknya nggak keangkat, Pak.
Soalnya tadi saya lagi di Lembah Harau.
Kamu lagi galau?
Lembah Harau, Pak.
Oh, Lembah Harau.
Saya pikir kamu lagi galau.
Masa udah jauh-jauh liburan galau juga?
Nanti kamu bunuh diri lagi.
Dia cuma mau ngecek gue doang kali ya?
Di pinggirannya disediakan tempat untuk masyarakat yang ingin
Menikmati suasana alam yang sejuk dan mengambil.
Wah, kayak oke juga nih. Gue rekomendasiin ke bos ah, buat tujuan wisata. Oke.